Butiran-butiran beras yang diduga beras plastik.
Ditemukan dalam karung beras Bulog di Desa Sukamaju, Sukatani, Purwakarta.
Beras bantuan dari program Keluarga Harapan Kemensos tersebut.
Telah dibagikan ke sejumlah warga.
Setiap warga penerima bantuan mendapatkan 30 kg beras.
Yang dikemas kedua karung berisi 15 kg.
Kejaksaan Purwakarta menyita satu karung beras berisi beras plastik dan beras asli.
Setelah mendapat laporan dan informasi adanya beras plastik tersebut.
Pemeriksaan akan dilakukan mulai dari pengantar beras hingga ke tingkat penyedia beras.
Ini belum seluruhnya kita timbang bagaimana.
Tapi kita akan tetap mengumpulkan data dan bahan keterangan.
Guna mengapa terjadi adanya beras seperti itu.
Ini campur antara beras yang asli maupun beras plastik.
Warga penerima beras awalnya tidak mengetahui adanya beras plastik tersebut.
Namun usai dimasak, warga merasakan bau dan rasa yang berbeda dari beras tersebut.
Bikin opak gitu, nggak kan layak dimakan yang satunya, tapi yang satunya bagus. Kenapa yang satunya nggak layak, kenapa? Maksudnya kan ada plastiknya, rasanya pahit gitu.
Kalau pengawet mah kan halus gitu, ini mah enggak, gede-gede gitu.
Kayak butir-butir potongan plastik. Ah, ibu udah dilihat di TV gitu.
Kesat, pahit gitu.
Ada pahitnya, ada dua kasar gitu.
Setelah pihak Kajari mengamankan beras tersebut.
Bulog selaku pengelola beras bantuan mengganti dengan beras yang berkualitas baik.
Kasus ini ditangani pihak Kejaksaan Purwakarta.
Dian Firmansyah, Purwakarta, Jawa Barat.